Itu kancingnya juga.
Enggak, Mama gak kenapa-napa kok.
Kalau mama gak bisa ketemu kamu lagi.
Jangan khawatir ya, Ma.
Mama akan tetap bisa ketemu sama aku.
Sampai mama bosan.
Kalau misalkan emang dengan cara nangis.
Bisa ngebuat perasaan lo lebih lega.
Nangis sepuasnya, Nat.
kui bakalan temen lo disini kok

Ini lagu waktu kita pacaran dulu ya.
Mobil ngapain sih? Kok ngikutin kita kayak mau nabrak gitu?
Enggak apa-apa. Kamu tenang aja. Mungkin dia lagi buru-buru aja.
Tenang. Kita selamat.
Kamu gak apa-apa? Tenang, tenang.
Thanks karena lo udah mau buang-buang waktu lo cuma buat nemenin gue di sini.
Sal, cuma lo orang yang bisa ngerubah perasaan gue kayak gini, walaupun gue lagi sedih.
Itulah kenapa seorang Nathan butuh seorang Salma.
Mama di rumah sakit.
Pak, gimana keadaan mama, Pak?
Mama baik-baik aja. Dia hanya shock.
Dia perlu istirahat sekarang.
Itu kancingnya juga.
Enggak, Mama gak kenapa-napa kok.
Mama cuma takut kalau Mama gak bisa ketemu kamu lagi.
Jangan khawatir ya, Ma.
Mama akan tetap bisa ketemu sama aku.
Sampai mama bosan.
Saya Ardi, papanya Nathan.
Halo Om, saya Salma, teman satu sekolahnya Nathan.
Saya belum pernah ketemu sama kamu ya.
Ini teman kamu?
Tante udah gak apa-apa kan?
Selama ada Daniel di dekat Tante,
Pasti tante baik-baik aja.
Tante gak kenapa-napa kok.
Aku antar kamu pulang ya.
Biar nanti Daniel aja yang anterin Salma pulang.
Kalau gitu Mama pulang dulu ya.
Kamu main-main ke rumah ya.
Lo tuh ngapain sih Dimas ikutin gue?
Lo tuh udah gue sinisir, lo gak pergi-pergi juga dari hidup gue.
Mau lu maki-maki gue setiap saat pun.
Gue tau lu butuh temen.
Gue gak butuh temen.
Gue gak butuh siapa-siapa.
Kalau lu capek.
Lu butuh istirahat.
Gue bakal selalu ada buat lo.
Gue gak butuh.
Kadang batu yang keras juga bisa hancur kalau ditempa terus-terusan.

Tante mau ngapain?
Saya mau ngapain itu bukan urusan kamu.
Kalau tante mengganggu papa dan mama saya.
Jelas itu urusan saya.
Tante harusnya malu.
Udah jadi pengganggu hidup orang.
Tante takut dibilang pengganggu.
Nathan udah ya Nat, kita pulang aja ya.
Nat, udah ya, Nat.
Mendingan sekarang kita duduk dulu ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.